Sorry, gue gak sengaja ngeliat kotak surat cinta di kamar lo.
Lo tuh keterlaluan ya, Kak.
Alah, lo gak usah ngelak lagi deh.
Jelas-jelas gue baca sendiri. Lu tuh maruk banget ya jadi perempuan.
Lo udah ambil Alden, sekarang lo ambil Vino juga.
Udah lo tau, satu-satunya cowok yang deket sama gue tuh cuma Vino.
Kok gue ngomongin Vanya terus sih?
Ih, baru nyadar.
Eh, lu jangan sok-sok menghasut gue sama Vanya ya.
Pokoknya dalam waktu 1 kali 24 jam lo masih deket-deket sama Vino.
Di, gitu doang.
Kirain gue mau diapain?
Waduh, gila tuh anak ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nat, tolongin Nyak tuh masukin bajunya Vanya ke kamarnya.
Ye, lu kenapa sih, Nat? Lu gak boleh marah-marah terus sama Fanya.
Fanya mah kagak salah apa-apa.
Dasar princess.
Maunya.
ini memang sama
Asal lo tau ya, Vino itu ngedeketin lo ada maunya.
Dia cuma mau cari informasi soal Vanya.
Nat, tumben lu masuk kamar gue.
Sorry, gue gak sengaja ngeliat kotak surat cinta di kamar lo.
Lo tuh keterlaluan ya, Kak.
Alah, lo gak usah ngelak lagi deh.
Lu tuh maruk banget ya jadi perempuan.
Lo udah ambil Alden, sekarang lo ambil Vino juga.
Udah lo tahu, satu-satunya cowok yang deket sama gue tuh cuma Vino.
Lo tega banget sih, Kak.
Ya tapi gue gak ngambil Alden ataupun Vino.
Lo gak pernah ngedengerin penjelasan gue dulu.
Penjelasan apa lagi? Gue baca sendiri.
Surat-surat cinta dari Vino tuh banyak banget di kotak itu.
Ini kenapa sih?
Pasti gara-gara cowok lagi, ya kan?
Lihat ini anaknya.
Dia selalu aja menang.
Semua cowok yang Nadia suka diambil.

Dia.

Kagak ada yang salah.

ribut lo lo kerjaannya
yaudah deh nya

Gue tahu, mungkin lo udah bosen banget baca surat gue.
Yang isinya perasaan.
Gue selama ini sama lo.
Tapi gue sadar.
Gue udah dapetin pengganti lo, Van.
Dan gak lain.
Itu adalah Nadia.
Gue minta doa restu lo ya.
Nadia itu segala-galanya buat gue.
Aduh, ya ampun, Nadia, Nadia.
Ternyata selama ini gue salah berpikiran.
Kakaknya ternyata baik sama gue.
Gue aja yang berpikiran buruk.
Ini gue gimana turunnya ya?
Mak, tinggi banget nya.
Beb, Beb, Beb, Beb, tungguin dulu dong, Beb.
Tunggu apa lagi sih?
Dasar lu jadi cowok playboy banget.
Katanya belum punya pacar.
Ternyata gue dibohongin.
Selama ini gue hanya di PHP-in terus.
Itu cewek masa ngaku-ngaku jadi pacar gua?
Tuh lalit banget kan tuh cewek ya.
Itu karena lo udah nikung kakak gue.
Dan udah manfaatin gue.
Ada apaan sih?
Maafin.
Gue udah negative thinking selama ini sama lo.
Gue udah baca kok surat-suratnya Vino.
Ternyata dia beneran sayang sama gue.
Akhirnya lo tau juga, gue seneng banget.
Berarti sekarang lo udah gak nganggep gue rival lagi dong?
Enggak dong kakak sayang.
Lo itu kakak terbaik gue.
Ya, walaupun kakak lebih cantik.
Atau apa pun deh.
Buat Nya, lo sama Fanya tetep aja cantikan lo.
Lo tuh udah cantik, baik, periang, suka nemenin Nyak jalan-jalan.
Lu lihat Fanya tuh, mana pernah nemenin Nyak, yang ada keluyuran aja kerjanya.
Tadi gue ngeliat si Alden ditampol sama si Tolalit itu.
Kakak kenapa sih masih deketin dia aja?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
Gue cuma pengen nyelamatin lo doang tau.
Lagian waktu kejadian di cafe itu gue udah nolak dia.
Lo baik banget sih sama gue ya, sayang beneran gitu.
Yang beneran sih jahat banget. Iya.
Aduh, senangnya Nyak ngeliat anak-anaknya rukun.
Kalau gitu sekarang lo selesaiin masalah Sophie.
Tuh kan, panjang umur.
Sekarang lo ke depan aja sana.
rafa banget suaranya fino mak
Yaudah gini sana. Sini.
tunggu tunggu tunggu

Gue minta maaf ya selama ini karena udah gak percaya sama lo.
Gue juga udah baca kok surat-surat cinta lo buat Kak Fanya.
Suratnya udah lu baca. Vanya ngasih tahu ke lu.
Ya, gue tahu sih Kak Fanya cuma gak mau ribut aja sama gue.
Soalnya gue childish banget selama ini.
Dan gue ngerasa Kak Fanya itu musuh bebuyutan gue banget.
Cuman gara-gara Kak Fanya lebih cantik daripada gue.
Wih, akhirnya sadar juga.
Tapi Vanya itu emang kakak yang baik kok.
Waktu Gina ngebully lo di sekolah.
Langsung dimarahin si Gina.
Itu semua buat lo.
Sebenarnya gue datang ke sini mau ngomong.
Mau ngomong sesuatu.